Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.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
Beserta Ibu Tati Hendropriyono dan seluruh keluarga besar Hendropriyono.
Tuan rumah, Wakil Presiden Republik Indonesia yang ke-6, Jenderal TNI Purnawirawan Tri Sutrisno.
Beserta Ibu Try Sutrisno yang saya hormati, Jenderal TNI Wiranto.
Jenderal TNI Purnawirawan Agung Gumelar.
Ketua MPR RI Bapak Bambang Soesatyo.
Menteri Koordinator PMK Bapak Muhadjir Effendy yang saya hormati.
Menteri Perdagangan Pak Zulkifli Hasan yang saya hormati.
Menteri Kominfo Bapak Budi Ari yang
Presiden Jenderal TNI Purnawirawan Moeldoko.
Letnan Jenderal TNI Purnawirawan HB Elmandiri.
RI, Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Sjafrie Sjamsoeddin.
Bapak Chairul Tanjung beserta Ibu Anita Chairul Tanjung yang saya hormati.
Bapak Profesor Jimly Asshiddiqie, KSAL Laksamana Muhammad Ali.
Wakil Kepala BIN Letnan Jenderal TNI Nyoman Satyasa.
Marsikal TNI Purnawirawan Joko Suyanto.
Jenderal Polisi Purnawirawan Rusman Hadi serta Ibu.
Laksamana TNI Purnawirawan Marsetio.
Marskal TNI Purnawirawan Yuyu.
Sutisna, Jenderal TNI Andika Perkasa.
Saudara Atta dan Mbak Oriel yang saya hormati.
Dan seluruh hadirin undangan, tokoh-tokoh yang hadir semuanya.
Yang tidak sempat saya ucapkan namanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Seluruh hadirin yang saya hormati.
Pertama-tama tentunya terima kasih atas kehormatan yang diberikan kepada saya hari ini.
Untuk hadir di sini di tempat yang bersejarah.
Ini Keraton Majapahit di Jakarta.
Sebuah inisiatif gagasan yang luar biasa dari Pak Hendropriyono.
Juga tentunya karena ini juga kalau tidak salah adalah ulang tahun Pak Hendro.
Kalau saya bisa lihat dari segi penampilan fisik.
Sepertinya Pak Hendro masih lama ini.
Justru kalau saya lihat ini, kita yang jauh lebih muda harus belajar ilmunya dari Pak Hendro.
Kita harus tanya Ibu Tati, bagaimana Bu ilmunya Pak Endro? Luar biasa.
Beliau ini sepertinya kalau saya nilai beliau sebetulnya ya 62.
Kalau dikasih pakaian loreng masih bisa mimpin operasi.
Tapi biasa kalau beliau selalu merendah, merendah.
Saudara-saudara, ini inisiatif yang sangat baik, luar biasa, membanggakan. Ya, memang kalau bukan kita yang menghormati dan menghargai budaya kita sendiri.
Siapa lagi? Tidak ada orang lain yang akan menghormati kita kalau kita sendiri tidak menghormati. Memang ada suatu fenomena.
Zaman sekarang dengan arus informasi yang begitu hebat, anak-anak muda kita sangat terpengaruh oleh budaya-budaya asing.
Dan inilah sekarang cara-cara kita untuk selalu.
Melestarikan dan menghormati budaya kita.
Jadi saya sangat kagum, saya ucapkan selamat luar biasa.
Dan mungkin bisa sering-sering.
Saya selalu katakan jangan kasih mic pada politisi.
Dia akan manfaatkan untuk mempengaruhi saudara.
Syukur bahwa pemilu sudah selesai. Ya.
Jadi saya tidak perlu minta dukungan saudara-saudara.
Saya lihat dukungan banyak sekali.
Saya terima ini sebagai suatu amanah.
Apa yang mendorong kita dari kecil sama.
Kita digembleng oleh senior-senior kita.
Dan kita generasi yang saya katakan kemarin.
Beruntung karena kita pernah berhubungan.
Kita dididik oleh generasi pembebas.
Kita pernah mengalami. Gitu kan.
Pernah diberi nasihat oleh.
Dan generasi itu generasi yang berani.
Generasi yang berprestasi luar biasa.
Berhasil membuat suatu negara.
Dan membuka jalan untuk kita semua.
Saya kira ini pengalaman yang sangat baik bagi kita.
Mewarisi kepada generasi di bawah kita.
Kekurangan-kekurangan yang masih kita alami.
Nah, itulah sekarang kita harus bersama-sama untuk.
Mengatasi kekurangan-kekurangan tersebut.
Mencapai cita-cita yang kita inginkan.
Pengalaman yang saya alami sendiri.
Bersatu dengan Pak Joko Widodo.
Pernah saya 10 tahun.
Saya bisa.
Katakan menjadi lawan politik beliau.
Tetapi di dalam 10 tahun itu.
Tidak terbetik rasa kebencian.
Tidak, saya bukan mengada-ada.
Sehingga pada saat.
Saya tidak pakai waktu lama-lama.
Akhirnya saya putuskan.
Ya, saya akan bergabung.
Itulah yang sebenarnya diharapkan oleh rakyat kita.
Jadi rakyat kita sebetulnya ingin.
Rakyat kita ingin pemimpin-pemimpin kita bekerja sama.
Walaupun saya sering dikritisi.
Bahwa kita harus selalu.
Kebaikan, bukan cari perpecahan.
Filosofi yang saya pegang teguh.
Yang saya belajar terlambat dalam hidup saya.
Saya belajar filosofi yang sederhana ini terlambat.
Satu kalimat yang sangat sederhana.
Berasal dari filosofi mungkin Tiongkok.
Tapi mengandung suatu pengertian yang sangat mendalam.
Kita bikin kawan itu susah.
Dengan saya mengambil filosofi itu.
Dengan baik saya bangun partai.
Unsur yang bisa diajak berkawan.
Jangan kita bikin musuh.
Saya kira ini seandainya saya.
Dari muda belajar filosofi ini.
Budaya kita harus kita pertahankan.
Kesempatan yang diberikan kepada saya.
Tapi saya kira banyak yang sudah lapar, Pak.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.